Kehadiran bonek pada laga klasik Persija kontra Persebaya di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Membuat Jakmania berada dalam posisi dilematis.
Di satu sisi mereka dalam proses merajut perdamaian dengan Bonek.
Di sisi lain, denda dari PSSI mengancam klub.
Sebagian Jakmania menyalahkan regulasi yang ditetapkan oleh PSSI.
Mereka menganggap aturan ini justru membuat Jakmania tidak dapat membalas jamuan bonek.
Yang menerima kehadiran The Jack di Gelora Bung Tomo, Surabaya pada laga pramusim dalam rangka hari ulang tahun ke-96 Persebaya. Oh, pastinya.
Soalnya kan tidak ada ajang yang bisa mempertemukan kedua belah supporter.
Kalau misalnya supporter bisa datang ke pertandingan tandang.
Itu bisa menandakan bahwa ada upaya perdamaian dari kedua belah pihak supporter.
Dengan adanya pelarangan ini ya jadi tidak ada ajang yang mempersatukan ya akan.
Makin susah untuk mempersatukan kedua belah supporter ini.
Sebagian lainnya menyayangkan langkah Bonek yang memaksakan diri bertandang ke GBK.
Ada juga yang justru mengkhawatirkan keselamatan bonek yang datang.
Mengingat masih ada sebagian kecil Jakmania yang belum menerima kehadiran Bonek.
Kita nggak masalah bang, cuman dari perbatasannya itu paling yang rada-rada pergesekan lah sama bonek gitu.
Kurang lah gitu.
Kalau yang lainnya kan bisa berdamai.
tapi nggak tahu yang lainnya kan belum tentu bang
Satu kepala bisa berdamai, 1000 kepala belum tentu.
Gitu aja, Bang.
Sementara itu, meski tetap berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk mengamankan bonek yang datang,
Ketua Umum The Jackmania, Diki Sumarno, menyayangkan kedatangan Bonek.
Karena berpotensi merugikan kedua klub kesayangan mereka.
Ya makanya kita kan komitmennya adalah sama-sama menjaga klub kita ya.
Sama-sama biar klub kita tidak didenda ya.
Kalau dibilang keberatan mungkin ya kita menyayangkan saja.
Jika memang nantinya dengan ada beberapa kejadian terus Persija akhirnya harus kena denda.
Ataupun Persebaya juga kena denda.
Regulasi pelarangan kedatangan supporter tandang ini kemudian dipertanyakan efektivitasnya.
Mengingat ini sudah kesekian kalinya ada supporter tandang yang hadir.
Tanpa menggunakan atribut lengkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.